Instalasi seni bambu getah getih yang menghiasi kawasan Bundaran HI Jakarta telah diganti dengan susunan batu gabion.
Pemasangan susunan batu ini menelan biaya sebesar 150 juta rupiah.
Dilansir laman cnnindonesia.com, gabion adalah susunan batu yang ditumpukan secara rapi dan terdapat tanaman hias di bagian atasnya.
Menurut Kepala Dinas Kehutanan DKI Jakarta, Susi Marsitawati, pemasangan susunan batu menelan biaya 150 juta rupiah dari APBD 2019.
Sementara Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan menyebut bahwa gabion adalah bagian dari tata taman kota dan proses pengadaannya pun dianggap biasa saja.
Ya, untuk mengetahui proses pergantian bambu getah.
Getih menjadi batu gabion? Kita tanyakan rekan kami, produser lapangan CNN Indonesia Adi Dwinanda di kawasan Bundaran HI, Jakarta.
Selamat pagi Adi. Adi, berdasarkan pantauan Anda, bagaimanakah sejauh ini proses pemasangan instalasi batu gabion? Apakah sudah terlihat wujudnya begitu?
Iya, selamat pagi Yuda dan juga Fani, benar sekali.
11 bulan menghiasi kawasan Bundaran Hotel Indonesia.
Instalasi bambu getah geni dibongkar begitu pada 16 Juli 2019 lalu.
Dan kini instalasi bambu getah-getih tersebut diganti oleh instalasi batu gabion.
Memang pembongkaran bambu getah-getih sempat menimbulkan kontroversi di masyarakat.
Bagaimana tidak, memang kita tahu bahwa anggaran yang dikeluarkan untuk instalasi bambu Kertageti sendiri mencapai 550 juta rupiah.
Anggaran yang cukup fantastis memang dan kemudian dibongkar begitu saja oleh pemerintah Provinsi DKI Jakarta pada 16 Juli 2019 lalu.
Dan memang menurut
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, pembongkaran tersebut memang dikarenakan kondisi bambu sudah mulai lapuk.
Dan juga bagian-bagian struktur dari bambu tersebut juga sudah mulai berjatuhan begitu sehingga harus diganti.
Nah, pada saat ini instalasi bambu getah-getih tersebut digantikan oleh instalasi batu gabion.
Mungkin dapat Anda saksikan di belakang saya, mungkin instalasi batu gabion sendiri pada saat ini sudah mulai berdiri.
Terdapat tiga beronjong begitu atau tiga keranjang besar.
Di mana di dalamnya terdapat batu-batuan, lalu di atasnya sendiri terdapat rumput dan juga tanaman-tanaman yang menghiasinya.
Memang untuk di sekitar dari lokasi instalasi batu gabion ini memang masih belum selesai.
Nantinya Dinas Kehutanan Provinsi DKI Jakarta akan melakukan penanaman tumbuhan, yaitu sebanyak 8 jenis tumbuhan nantinya akan ditanam di sekitar instalasi batu gabion ini.
Nah, instalasi batu gabion ini.
Menelan anggaran sebanyak 150 juta rupiah dan menurut Kepala Dinas Kehutanan DKI Jakarta memang instalasi batu ini sangat cocok untuk digunakan di kawasan tengah kota di ibu kota Jakarta.
Pasalnya di atas struktur instalasi batu gabion ini terdapat tanaman bougainville dan juga nantinya akan ditanam tanaman lidah mertua yang konon katanya dapat menyerap polusi begitu.
Dan memang tanaman-tanaman inilah yang dipercaya.
Atau cocok untuk digunakan di kawasan tengah kota seperti di kawasan Bundaran HI.
Nah, bagi Anda yang mungkin bertanya-tanya apa arti gabion yang sesungguhnya,
Gabion sendiri berasal dari bahasa Italia, yaitu adalah gabion yang artinya sangkar besar.
Hal ini memang sangat terlihat bahwa instalasi batu gabion ini ada 3 keranjang besar yang memang sesuai dengan asal mula katanya seperti itu.
Selain itu, Kepala Dinas Provinsi.
Kepala Dinas Kehutanan Provinsi DKI Jakarta mengatakan bahwa adanya tiga keranjang besar ini melambangkan representasi lingkungan, yaitu air, tanah, dan udara.
Di mana memang sangat cocok untuk merepresentasikan alam dan natural begitu di suasana hiruk pikuk kota DKI Jakarta, khususnya yang berada di kawasan Bundaran HI.
Pembangunan instalasi batu gabion ini sudah dilakukan sejak 16 Agustus lalu.
Namun saat ini memang sudah terlihat ada 3 keranjang besar.
Yang ada di belakang saya, namun memang di sekitarnya masih terus dipercantik dan nantinya Dinas Kehutanan Provinsi DKI Jakarta akan menanam setidaknya ada 8 jenis tumbuhan begitu.
Selain untuk mempercantik ibu kota, instalasi ini juga diperuntukkan untuk mengedukasi masyarakat tentang untuk memberitahu masyarakat bahwa tanaman-tanaman yang berada di kawasan instalasi Batu Gabion ini nantinya akan dapat menyerap polusi.
Instalasi ini tepat untuk menggantikan instalasi Geta-Geti karena memang selain juga terdapat nanti tumbuhan yang akan menyerap polusi, diharapkan juga dapat menyerap atau mengurangi polusi di sekitar kawasan Bundaran HI Jakarta ini.
Kembali ke Anda, Fani dan Yuda.
Baik, Adi Dwinanda, terima kasih untuk laporan langsung Anda.
Fani, ternyata fungsinya tidak secara estetik tapi juga bisa menyerap polusi dari tanaman-tanaman.
Tadi ada lidah mertua ini.
Betul sekali, nanti memang kita lihat ya, karena memang Jakarta masih berkutat begitu ya dengan isu polusi.
Kita lihat seperti apa nanti gabion ini bisa membantu mengurangi polusi. Tapi